Kita ke informasi selanjutnya, tiga nelayan asal Indonesia yang disandera kelompok Abu Sayyaf di selatan Filipina.
Meminta bantuan Presiden Joko Widodo guna membebaskan mereka.
Lewat sebuah video yang beredar di jejaring sosial Facebook akhir pekan lalu,
Ketiga warga negara Indonesia yang diketahui bernama Maharudin Lunani, Muhammad Farhan, dan Samiun Mano.
Terlihat tengah duduk dengan bertelanjang dada.
Sementara tiga pria terlihat berdiri mengawasi mereka sambil memegang senapan.
Dalam video tersebut mereka menjelaskan bahwa kelompok Abu Sayyaf menuntut 30 juta peso.
Atau sekitar 8,3 miliar rupiah sebagai uang tebusan.
Ketiganya diketahui ditangkap oleh kelompok Abu Sayyaf sejak 24 September lalu.